Dan kita telah bergabung dengan Dr. Dominikus Husada, spesialis anak yang juga sekretaris Komda KIPI Jawa Timur.
Ya, selamat pagi Dr. Domi.
Selamat pagi, Mas.
Ya dok, ini kan kita tahu tanggal 28 Maret Ketua Komnas KIPI menyatakan akan berkoordinasi.
Dengan Komda KIPI Jawa Timur mengenai investigasi kejadian ini. Apakah sudah ada hasilnya, dokter?
Kita sudah membahas mengenai kasus ini, namun pernyataan resmi akan keluar dari Komnas KIPI.
Jadi ketika kita sudah berkoordinasi dan permasalahan dibahas di tingkat nasional,
Maka tentu pernyataan akan keluar dari Komnas KIPI. Saya kira begitu.
Baik, kapan itu, Dok, akan diumumkan hasilnya?
Kayaknya kalau nggak hari ini besok Komnas sudah bisa merilis.
Tapi ini tergantung pada Komnas.
Dok, sambil menunggu pernyataan resmi, masyarakat tentunya ingin mengetahui sejauh apa KIPI ini terjadi.
Atau kejadian ikutan pasca imunisasi ini terjadi pada anak-anak secara umum, dok?
Apakah semua anak punya potensi yang sama atau bagaimana sebenarnya?
Ya, jadi begini, buatan manusia nggak pernah ada yang sempurna.
Selalu akan ada sesuatu ya.
Tapi dalam hal imunisasi.
Kita selalu menjaga kualitas imunisasi itu, baik vaksinnya maupun programnya.
Dalam konteks menjaga kualitas inilah semua kejadian yang mengikuti imunisasi perlu didata, dicatat.
Nah, oleh karena itu namanya adalah KIPI, kejadian ikutan pasca imunisasi.
Ini nama ini nggak sama dengan Kiki ya.
Kejadian ikutan karena imunisasi itu beda.
Jadi banyak sekali laporan dan memang kami harapkan memang laporan.
Banyak. Untuk dibuktikan apakah kemudian ada hubungannya atau tidak.
Di seluruh dunia sama, bahwa sebagian besar laporan yang masuk itu.
Kejadian itu tidak berhubungan dengan vaksinnya ya.
Saya tidak masuk di kasus ini penjelasan secara umum.
Jadi data kita di Jawa Timur, di Indonesia, dan di luar negeri itu mirip.
Bahwa laporan terbanyak itu tidak berhubungan dengan vaksinnya.
Jadi dua hal yang sebetulnya terpisah.
Tetapi jangka waktunya itu berurutan.
Itu mirip dengan kucing hitam lewat kemudian turun hujan.
Dua peristiwa itu betul waktunya berurutan.
Tetapi kaitannya menurut ilmu tidak ada hubungannya.
Itu yang terbanyak adalah begitu.
Tetapi memang ada satu dua yang berhubungan dengan imunisasi.
Kalau diberi DPT misalnya terus panas, itu biasanya karena vaksinnya.
Jadi itu pun kita sudah tahu.
Tetapi untuk yang berat-berat yang berhubungan dengan vaksin.
Itu tentu menjadi perhatian.
Nah, selama ini kalau vaksin itu memang menimbulkan sesuatu yang berat.
Dia kemungkinan besar akan dilarang.
Seperti yang pernah terjadi dengan beberapa vaksin dalam sejarah kita.
Jadi gambarannya kira-kira demikian, Mbak, apa yang kita hadapi.
Baik dok, kemudian juga ini kemarin jenis vaksinasi.
Ataupun imunisasi yang diberikan terhadap korban yang di Trenggalek itu.
Sebenarnya jenis vaksinasi apa, dok?
Karena sempat ada perbedaan keterangan gitu ya.
Antara bidan dan orang tua dari korban.
Yang jelas dia terima vaksin DPT dengan polio suntik.
Vaksin pentabio yang biasa rutin kita berikan.
Ditambah satu lagi vaksin PCV namanya.
Itu rutin sesuai dengan jadwal yang sudah ditetapkan oleh Kementerian Kesehatan.
Saya kira tidak ada sesuatu yang luar biasa untuk vaksin yang diberikan.
Sama dengan yang kita berikan pada bayi-bayi lain pada usianya.
Dok, tapi apakah kita berbicara umum lagi ya dok,
Apakah ada juga kejadian atau fakta fakta di masa lalu?
Bahwa tenaga kesehatan bisa saja memberikan vaksin.
Yang tidak sesuai dengan jatahnya diberikan di hari itu?
Ada, tapi itu boleh dibilang ya, kejadian yang sangat jarang terjadi.
Karena kan manusia nggak mungkin sempurna lah.
Dan itu gunanya setiap kali ada laporan itu selalu dilakukan investigasi.
Investigasi dalam prosedur KIPI, itu ada sendiri.
Nah, ini termasuk jenis vaksin yang diberikan, bagaimana penyimpanan, transportasi.
Siapa yang memberikan.
Dan salah satu yang juga penting.
Di antara yang menerima vaksin yang sama pada saat yang sama.
Berapa orang yang mengalami keluhan.
Ini salah satu indikator untuk menentukan di mana persoalannya.
Itu tentu akan ada investigasi ke arah sana.
Pernah terjadi namun sangat jarang.
Oke, mungkin dok sedikit edukasi lagi bagi masyarakat gitu.
Dok, mungkin bisa dijelaskan dok, imunisasi wajib pada anak.
Itu yang harus diberikan tuh apa saja sih, dok?
Tahun ini Kementerian Kesehatan telah menambah 5 jenis vaksin baru.
Sehingga seluruh yang harus diterima oleh bayi dan anak itu jumlahnya 14.
Bukan 14 injeksi, bukan.
Kalau umurnya dia baru lahir,
Biasanya kita cuma memberikan hepatitis B.
Setelah itu BCG.
Setelah itu umur 2 bulan dia akan terima DPT dan polio tetes.
Kemudian mulai tahun ini ditambahkan vaksin untuk PCV namanya.
Dan ada satu lagi dia akan ditetesi untuk diare, rotavirus.
Nah, itu pada usia sekitar 2 bulan.
Dan akan diulangi pada umur 3 bulan.
Kemudian pada 4 bulan akan masuk vaksin polio injeksi.
Polio injeksi merupakan vaksin yang diberikan untuk melengkapi kekebalan dari vaksin polio tetes.
Berulang lagi pada bulan berikutnya, polio injeksi tetap akan diberikan.
Setelah itu dia akan menunggu.
Sampai 9 bulan di mana vaksinasi campak akan dilakukan.
Jadi secara prinsip sebetulnya.
Vaksinasi itu disusun dengan rapi.
Dengan penambahan 5 antigen ini pun.
Jadwal itu tidak memberikan suatu hal yang luar biasa pada si anak.
Yang berbeda adalah.
Kita sekarang akan memberikan suntikan lebih dari satu.
Pada satu kali anak itu datang ke posyandu atau puskesmas.
Nah, ini yang di masa sebelumnya.
Hanya dilakukan di tempat-tempat tertentu.
Tetapi di negara-negara maju.
Itu sudah satu hal yang rutin dilakukan.
Ada penambahan item ya kalau orang orang awam boleh bilang.
Ada 5 item vaksinasi ya dok ya di tahun ini?
Ya, yang baru ya, yang ditambahkan.
Yang kita sebelumnya hanya melakukan di tingkat daerah-daerah tertentu.
Tapi tahun ini sudah diputuskan untuk dilakukan di seluruh Indonesia.
Masih relatif tertinggal dibandingkan vaksinasi negara maju.
Tapi tentu penambahan 5 itu sudah suatu kemajuan yang cukup signifikan bagi kita di Indonesia.
Dok, ini kan kejadian yang berlangsung ini kan.
Atau kejadian di Trenggalek ini kan sedang diinvestigasi.
Tapi pasti tidak sedikit juga orang tua yang akhirnya memberi perhatian lebih mengenai kasus ini.
Kalau kita bicara kejadian ikutan pasca imunisasi artinya KIPI.
Tapi.
Seperti apa, dok?
Jika setelah imunisasi itu ada kondisi kesehatan tertentu yang diderita oleh anak kita.
Seharusnya seperti apa langkah atau respon orang tua yang tepat, dok?
Ya, sebetulnya semua kejadian itu perlu disampaikan pada dokter atau tenaga kesehatan yang memberikan imunisasi.
Ya, bahkan yang ringan-ringan ya.
Misalnya setelah vaksin DPT panas.
Yang menyuntik itu perlu tahu bahwa anak itu panas ya.
Ini dalam konteks pelaporan KIPI-nya.
Karena kita mendata itu bukan cuma yang berat-berat, tapi yang ringan itu pun juga didata.
Nah, dengan cara ini kita tahu pasti berapa banyak orang yang menerima vaksin A akan mengalami keluhan apa.
Itu mintanya begitu.
Kalau bisa komunikasi dengan yang memberi imunisasi.
Kalau nggak lapor saat itu, nanti waktu imunisasi berikutnya sampaikan.
Nah, tentu yang lebih berat, misalnya panas terus kejang ya.
Itu tentu kami juga perlu tahu.
Demikian juga kalau ada masalah sebelumnya.
Jadi yang sering itu adalah gizinya kurang baik.
Tapi itu biasanya tenaga kesehatan sudah melihat.
Katakan misalnya anak umur 9 bulan belum bisa angkat kepala.
Itu kami perlu tahu itu.
Sehingga bisa menentukan strategi yang lebih tepat.
Bukan merupakan suatu penghalang untuk imunisasi.
Sangat jarang penghalang imunisasi itu yang bersifat absolut.
Jadi tidak bisa tidak harus di stop, itu sangat jarang.
Yang sering itu adalah disesuaikan dengan kondisinya.
Termasuk kalau anak itu sedang sakit, misalnya waktu hari pelaksanaan imunisasi.
Nah, ini sangat bergantung pada pemeriksaan dari tenaga kesehatan.
Hal-hal seperti inilah yang perlu disampaikan oleh orang tua.

Tapi intinya seperti tadi saya katakan, kami sangat menjaga kualitas dari imunisasi yang kita lakukan.
Ini bukan saja kita di Indonesia.
Tapi di seluruh dunia sama, bahwa kita sudah menerapkan prinsip-prinsip seperti ini.
Ya baik, jadi tentu kita masih terus menunggu ya hasil investigasinya.
Dan tentunya juga mungkin himbauan juga bagi orang tua.
Sebelum membawa anaknya vaksin dipastikan juga anaknya dalam keadaan sehat dan prima gitu ya. Dan harus
Baik, Dr. Dominikus Husada, Sekretaris Komda.
KIPI Jawa Timur. Terima kasih atas
Informasinya, selamat kembali beraktivitas.